Buat cari tahu soal penculikan Andin. Siapa Andin?
Kok si bos nggak kasih tahu saya? Yang jelas gue udah dapat perintah seperti itulah.
Cek driver ambulansnya, cari informasi sama dia. Ya, baik, Pak. Kamu komunikasikan juga.
Anak buahnya Angga yang ada di penjara sama Ricky. Udah dapat informasi apa dari Ricky?
Ya, ya itu betul, Pak. Baik.
Masih bingung sama motifnya, Ren. Apa ada hubungannya sama kebakaran yang ada di
Villa. Iya, itu dia, Pak. Kita juga harus selidiki itu. Ditambah lagi kita masih belum tahu kan.
Siapa yang jadi korban di villa itu kan? Sienna atau bukan? Sampai sekarang juga Sienna masih belum ketemu.
Ini salah saya sama Andin apa ya?
Kita berangkat ke TKP.
Kita susuri semua lokasinya.
Saya yakin masih ada petunjuk yang tertinggal di sana.
Iya betul, Pak.
Kamu hubungin Felis tuh.
Kasian dia pasti shock sama kejadian tadi.
Beginilah Pak Al.
Di tengah kekalutannya.
Karena Bu Andin yang menghilang karena diculik.
Dan Bu Rosa yang terguncang karena peristiwa yang terjadi.
Tapi Pak Al masih saja.
Memperhatikan orang.
Mas Al, maaf. Kenapa, Ki?
Mama baik baik aja kan?
Bukan Ibu Rosa, Mas, tapi ini di depan ada Om Surya sama Tante Sarah katanya.
Ketemu sama Mas Al mau nanyain tentang Mbak Andin, Mas.
Emang beberapa kali tadi Papa Surya sempat telepon sih, tapi belum bisa saya angkat.
Feeling orang tua emang kuat. Gimana, Mas Al? Apa mau Kiki

Surya sama Tante Sarah kalau Mas Al masih meeting sama Mas Randy.
Gak usah, gak usah. Sebentar lagi saya ke sana.
Ya Mas Al, Kiki permisi.
Pak, maaf, apa Bapak akan menceritakan masalah ini ke
Pak Surya dan Bu Sarah.
No? Gimana hasilnya?
Gak ada hasilnya, Ma.
Gak ada hasilnya.
Kok bisa nggak ada hasilnya?
Ya, kata petugasnya CCTV-nya rusak.
Ya ampun, kok bisa rusak?
Ya nggak tahu juga ma, pokoknya dibilang rusak.
Dan kalau dipikir-pikir, kok aneh ya, kayak semuanya kayak kebetulan gitu.
Tetap aja mama nggak bisa terima ini, no.
Kalau emang kamu nggak bersalah, harusnya ada bukti yang lebih kuat lagi.
Ini kan mengenai kehamilan Sienna.
Harus jelas semuanya, noh.
Itu bukan anak aku.
Aku nggak ngapa-ngapain, nyentuh juga enggak kok, Ma.
Demi apa, Noh?
Kamu berani sumpah?
Gimana mau sumpah, waktu itu aja kamu mabuk, Noh.
Kamu gak sadar gimana mau sumpah?
Makanya kan Mama udah pernah bilang berapa kali jangan mabuk.
Akhirnya apa yang kamu lakukan kamu gak inget.
Pusing deh mau, pusing deh sama kamu.
Ini ada surat kepolisian.
Keputusan sidang gue.
Soal penculikan Andin. Siapa Andin? Ya. Kok si bos nggak kasih tahu saya?
Yang jelas gue udah dapat perintah seperti itulah.
Gelisah banget sih lu. Gue dengar besok keputusan sidang lu ya?
Iya. Gua dengar sidang keputusan lo tertutup setelah ada insiden sebelumnya.
Hebat lu ya, bisa ada insiden kayak gitu. Aduh, nyaris bikin ledakan.
Diam-diam ternyata lu suhu juga ya. Tahu dari mana? Ya tahulah, tembok dan
Jeruji besi di sini kan punya mulut dan kuping. Ya, jadi mereka itulah yang
Bocorin. Ya soalnya kan kasus kayak kita ini cepat tersebar.
Tapi cuma satu yang gue belum tahu. Sebenarnya lu kasus apa sih sampai lu bisa ada di sini?
Setahu gua sih, lu pernah ganggu orang besar, ya kan? Lu berani banget sih ganggu keluarganya.
Alvari. Gue yakin lu pasti dari geng keren nih. Maulah masukin lu. Lo bisa nggak usah terlalu.
Kepo sama hidup gue. Dan lo gak perlu tahu siapa orang yang ada di belakang gue. Paham lo?
Yang menyokong lu selama ini.
Sampai lu berani ganggu keluarganya Alfari.
Kalau lo punya geng.
Berarti lo bukan orang sembarangan.
Jangan-jangan gue kenal sama backingan lu itu.
Lo kenal gak?
Detektif jangan lupa.
Cek keadaannya Felis.
Setelah ini saya akan coba menghubungi Felix.
Untuk memastikan keadaannya, Pak.
Dan setelah itu saya akan coba menghubungi.
Detektif swasta, Pak.
Untuk membantu penyelidikan kita.
Kalau gitu saya pamit duluan ya.
Sini duduk sama papa sini.
Papa udah pulang.
Kok gak kasih tahu aku sih?
Di ruang kerja papa.